Kita saat ini sudah terhubung dengan sambungan telepon dengan Denny Indrayana yang merupakan kuasa hukum PT Mahkota Sentosa Utama atau PT MSU.
Ini adalah perusahaan pelaksana proyek Meikarta dan anak perusahaan PT Lippo Cikarang Tbk yang membawahi bisnis properti Grup Lippo.
Selamat malam Mas Denny Indrayana.
Selamat malam, Mbak.
Iya, Mas Denny, Anda bisa mendengar jelas suara saya?
Jelas, Mbak, jelas. Oke.
Mas Denny, saya ingin menanyakan, Anda mengatakan memberikan rilis kemudian menyebar kepada kami di kalangan media akan melakukan investigasi internal.
Apa yang akan digali dari investigasi internal ini, Mas Denny?
Tentu kita akan berangkat dari kejadian yang disampaikan oleh KPK bahwa ada dugaan suap atas proyek pembangunan properti.
Meikarta ya.
Dari sana kita akan mencoba secara internal mendalami apa yang sebenarnya terjadi.
Kita cek SOP perusahaan, korporasi, dan seterusnya.
Dan harapannya kita bisa mengetahui fakta sebenarnya sambil kalau memang ada kelemahan-kelemahan melakukan perbaikan SOP itu.
Termasuk mungkin menelusuri apakah ada inisiatif dari MSU atau hal seperti itu untuk pemberian suap?
Kalau terkait dengan

Yang terjadi dan bagaimana nanti berkembang pada saat pemeriksaan ya.
Dan kami tidak juga kemudian ingin melakukan investigasi yang sifatnya pro justisia.
Karena kan ada KPK yang lebih profesional terkait dengan itu.
Ini kan mungkin lebih mencek kenapa kemudian kalau betul terjadi ada penyimpangan prinsip anti korupsi di korporasi.
Di mana letak SOP.
Yang kelirunya dan bagaimana perbaikannya ke depan.
Apakah kemudian fakta-fakta baru nanti jika ditemukan akan kemudian diberikan ke KPK atau hanya internal saja, Mas Denny?
Kita lihat kebutuhannya.
Tentu kami akan sangat terhormat jika KPK kemudian berkenan menerima hasil investigasi ini.
Karena memang niatan MSU sebagai yang mengerjakan Meikarta adalah bekerja sama secara penuh.
Kata kuncinya adalah.

Jadi kalau kami kemudian investigasinya ternyata dianggap membawa manfaat.
Ada yang perlu disampaikan dan digunakan oleh KPK, dengan senang hati kami berikan.
Kemudian apakah juga akan disampaikan secara terbuka?
Karena kan ini kemudian berpengaruh Lippo Cikarang Tbk itu perusahaan terbuka.
Ada perlu kejelasan agar kemudian tidak mengganggu kinerja saham mungkin yang saat ini juga sudah agak goyang.

Kalau secara.
jadi kalau kita berpikir pikir
jadi kalau kita berpikir pikir
jadi kalau kita berpikir pikir

jadi kalau kita berpikir pikir
jadi kalau kita berpikir pikir
Hmm.
Tapi kan tidak mungkin semua proses penyidikan di KPK kan pasti ada yang juga tertutup.
Misalnya pemeriksaan tersangka kan tidak mungkin diberitakan kan.
Jadi tertutup dan terbuka itu tergantung kebutuhan.
Tapi transparansi tentu menjadi prinsip yang kita perhatikan.
Oke, Mas Denny, yang menarik di sini ada nama Billy Sindoro yang sebelumnya juga 10 tahun lalu juga pernah.
kemudian sudah dijadikan seorang penyelidikan
Vonis 3 tahun penjara, memberikan suap.
Kemudian sekarang diduga pemberinya adalah Billy Sindoro lagi.
Ini ada pola pengulangan. Apa yang sebenarnya terjadi di PT MSU atau di Lippo, di grup Lippo?
Tidak dalam mandat untuk menjelaskan yang terkait dengan Pak Billy ya.
Karena perlu dipahami oleh khalayak bahwa kuasa.
Amanah yang diberikan kepada saya adalah mewakili PT MSU sebagai yang mengerjakan proyek Meikarta.
Sedangkan advokasi lawyer yang menangani perkara korupsinya di KPK.
Itu adalah orang lain yang saya sendiri tidak terlibat.
Jadi kalau pertanyaan itu terkait dengan Pak Billy, mungkin lebih tepat ditanyakan kepada lawyer-lawyernya.
Oke, tapi kalau misalnya ada.
Sekarang kan KPK kemudian sudah menduga ada dugaan suap.
Nah, ini kebocoran-kebocoran di PT MSU ini kalau misalnya Anda lihat sejauh ini,
Ada loop yang memang memungkinkan itu terjadi, suap terjadi.
Tentu tadi sih pada saat kami rapat kami mengharapkan tidak ada ya.
tapi kan proses investigasi baru dilakukan
walaupun kita ingin cepat prosesnya selesai karena kami juga ingin tahu apa yang sebenarnya terjadi
Walaupun kita ingin cepat prosesnya selesai, karena kami juga ingin tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Tentu akselerasi jangan sampai juga mengurangi kehati-hatian.
Jadi ini kan belum satu hari ya.
Sejak rilis kemarin diberikan oleh KPK.
Dan kami juga ingin betul-betul melakukan investigasi secara korek gitu.
Jadi kalau pertanyaannya semacam itu, kami belum sampai pada kesimpulan.
Tapi sekali lagi kami tetap tidak ingin kemudian dipahami keliru bahwa investigasi ini.
Jangan-jangan akan menghambat kerja kerja KPK misalnya.
Enggak. Investigasi ini justru langkah yang kami ambil karena kami ingin mendukung proses proses hukum di KPK.
Dan bersikap kooperatif penuh dengan KPK.
Mas Denny, yang juga menjadi pertanyaan publik sekarang.
Mengapa seorang Denny Indrayana kemudian sekarang menjadi kuasa hukum sebuah perusahaan yang kemudian dikaitkan dengan kasus suap yang sedang ditangani KPK?
Pertanyaan yang valid dan banyak teman-teman kemudian memberikan pertanyaan itu ke
Ya, satu tadi sudah saya jelaskan ya.
Saya tidak mewakili para tersangka yang sedang ditangani KPK.
Yang saya wakili adalah korporasi yang melakukan kerja pembangunan Meikarta dan banyak isu-isu korporasi yang perlu dibenahi.
Misalnya tadi bagaimana agar kalau betul ada kekeliruan prinsip anti korupsi.
Dan jangan lupa, meskipun sekarang belum muncul, bagaimana kita kemudian menjelaskan ini kepada konsumen Meikarta.
Bahwa proyek tetap berjalan dengan baik.
Itu kan perlu antisipasi antisipasi yang dilakukan secara korporasi.
Dan saya berada di situ.
Saya lebih pada konsultan korporasinya.
Bukan pada lawyer korupsinya.
Tapi Mas Denny, kalau misalnya dugaan KPK soal penyuapan itu benar,
Kan kemudian jika penyuapan itu terjadi, izinnya keluar.
Proyeknya juga lancar.
Korporasi yang Anda bela itu kan juga akhirnya bisa berjalan dengan baik.
Dan kerjaannya beres gitu, Mas Denny, kira-kira.
Jadi kalau misalnya mau ditarikan seperti itu.
Atau bagaimana? Jelaskan kepada kami.
Bisa diulangi pertanyaannya, Mbak? Maaf.
Jadi Anda mengatakan Anda tidak membela mereka yang saat ini terkait dengan kasus suap yang berada di KPK.
Anda membela korporasi PT Mahkota Sentosa Utama itu.
Tapi kalau misalnya memang dugaan KPK benar.
Bahwa suap terjadi untuk proyek Meikarta ini.
Bukankah PT MSU juga kemudian mendapatkan kena cipratannya?
Maksudnya artinya proyeknya beres, proyeknya jalan, proyeknya lancar.
Enggak, itu kan berarti ada tindak pidana korupsi, Mbak.
Saya tadi menegaskan dan kami sepakat bahwa kita.
Kalau hasil investigasi ini menunjukkan.
Ada memang
Perilaku koruptif yang terjadi.
Maka secara perusahaan yang bisa dilakukan adalah mengambil langkah langkah tegas.
Memberi sanksi-sanksi hukum kepegawaian.
Tentu kalau sanksi pidananya kan yang bisa memproses KPK.
Kami tidak punya kewenangan itu.
Jadi tidak bisa kemudian dikatakan mentoleransi, tidak.
Dan itulah tadi standing kami, standing MSU dan saya.
Mas Denny Indrayana, kuasa hukum PT MSU.
Terima kasih banyak sudah berbincang malam ini.